Cuma ngasih ini. Ini tiket nonton.
Buat nanti malam.
Jadi janjian ketemuan di
Lia ngajak gue kencan.
Aku pasti datang kok.
Kok mereka bertiga?
Nah, Lang, nih Mercy-nya.
Kamu harus buat Mercy senang.
Gue kencan sama Mercy.
Yuk, urusan kita udah selesai.
Jadi sekarang kita pulang yuk. Jadi yuk.
Mer, pulang ya.
Dadah Lia, makasih ya. Iya.
Jadi kamu beli tiket supaya aku nonton sama Mercy?
Jadi kamu suka aku jalan sama Mercy?
hei kamu tuh suka ya sama gila
Kamu tuh suka ya sama Gilang?
Nggak ada kok kayak gitu-gituan.
Ya kalau enggak sih ya udah.
Aku tuh cuma mau ngingetin.
Si Mercy kan sekarang lagi deket sama Gilang.
Aku tuh gak mau kalian tuh berantem gara-gara cowok.
Kamu tenang aja, Yu.
Mercy itu kan sahabat aku.
Dan aku tuh gak mau berantem sama sahabat sendiri gara-gara cowok doang.
Tolong terimalah rumah ini, Ran.
Aku sudah begitu banyak membuat hidup kamu susah.
Tolong kasih kesempatan aku untuk membuat kamu bahagia, Ran.
saya tak tunggu ada yang sampah
Hancur.
Kamu gak apa-apa?
Mereka itu siapa sih, Bu?
Dia mau ngusir kita, Kak.
Utusan dari penggusur.
Kita nggak mau pindah walaupun mereka usir.
Mau pergi ke mana lagi?
Kita kan nggak punya tempat tinggal lagi.
Tempat ini nggak aman buat aku dan Lia.
Apa aku harus terima tawaran Mas Yos?
Kamu kenapa sih?
Kok dari tadi mukanya jutek mulu?
Siapa yang jutek?
Orang lagi diem juga.
Jelas-jelas muka kamu tuh jutek mulu.
Kamu gak suka ya?
Kalau misalnya jalan sama aku?
Jalan terus yuk.
Kamu tuh apaan sih?
Kamu hargain aku dong.
Kamu bener kan?
Kan?
Suka kan jalan sama aku?
Gak seneng kan?
Buktinya kamu gak jawab pertanyaan aku.
Itu artinya kamu mengiyakan pertanyaan aku.
Ya kan kamu gak seneng kan jalan sama aku?
Kamu ngapain sih harus marah-marah?
Kamu tuh nyebelin banget sih.
Aku sebel sama kamu, tau gak?
Dia bahkan gak ngejar.
Gimana kencan lo sama Lia?
Ternyata gue kencan sama Mercy.
Si Lia cuma ngasih tiket doang.
Mana Mercy pakai ngambek lagi.
Kok bisa jadi kayak gitu ya ceritanya, men?
Daripada lo sekarang bete.
Mendingan lo temenin gue aja.
Lo temenin gue latihan nyanyi buat besok.
Audisi penyanyi J untuk Cinta.
Bila hati teruslah berputar. Kita panggilkan peserta yang pertama.
Cintai kamu penuh rasa sabar.
Meski sakit hati ini kau tinggalkan.
Ku ikhlas untuk bertahan.
Cintaku padamu begitu besar.
Namun kau tak pernah bisa merasakan.
Kita panggilkan peserta yang terakhir, Adrian. Kau tinggalkan. Ku
Alah, paling suaranya Adrian tuh standar.
Banget tau gak? Tinggalkanku tanpa perasaan.
Hingga ku jatuhkan air.
Sungguh tak berarah.
Biarkan ku harus bertahan.
Jangan pernah kau coba untuk berubah.
Tak relakan yang indah hilang.
Jangan pernah kau coba untuk berubah.

Tak relakan yang indah hilang.
Lo denger kan suara Adrian tadi?
Suara tuh jelek banget, men.
Kuping gue tuh budak.